Sekarang kamu jawab, Mbak.
Kenapa anting itu ada di rumah Mbak?
Sekarang tugas kita nyelesain semuanya.
Ya, halo, kenapa Mbak?
Kamu ada waktu bisa ketemu sama Mbak hari ini.
Ini udah sore loh, Mbak.
Ada yang perlu Mbak omongin sama kamu.
Di Stanford Cafe ya, sebelah kampus Mbak.
Bisa jalan sekarang?
Gue jalan sekarang ya.
Ini Mbak Andin kenapa sih?
Tumben-tumbenan deh kayak gini.
Perasaan tadi di sekolah Rena dia biasa-biasa aja sama gue.
Apa jangan-jangan Mbak Andin udah dapat petunjuk?
Kalau gue ada terlibat sama Sumarno.
Mandi, udah wangi, udah cantik, makin gemoy.
Kok cantik banget sih ini?
Tante Michi mau minta.
Tolong sama Rena boleh nggak?
Rena mau gak ngajak Oma jalan-jalan?
Kasian soalnya omanya sedih terus di kamar.
Kalau sama Rena pasti Oma mau deh jalan-jalan.
Untung ada Rena ya Mbak Mici ya.
Bu Bos mau makan karena Rena.
Mudah-mudahan sekarang juga mau jalan-jalan keluar sama Rena.
Kasian Tante Rosa.
Ini semua sih gara-gara saya, Mbak.
Kamu tuh gak usah ngerasa bersalah kayak gitu.
Gak ada gunanya.
Sekarang itu kamu pokoknya fokus aja jagain Rena.
Pasti saya akan jagain Rena dengan baik.
Jalan-jalan yuk, Ma.
Tarik napas dari hidung.
Keluarin dari mulut pelan-pelan.
Sekarang Oma senyum dong.
Oma cantik banget kalau senyum.
Oma, tadi aku ketemu sama mama sama papa.
Aku kangen mama papa.
Mama juga kangen kan?
Biarin aja. Oma kenapa, Tante?
Oma marah ya sama mama sama papa?
Oma itu cuma lagi capek aja.
Nanti kita ajak jalan-jalan Oma lagi ya.
Oke, besok gimana?
Sepertinya masih sangat berat buat Tante Rosa.
Buat menerima Andin dan Al kembali di sini.
Yuk kita masuk.
Anak saya ada kontur sama dokter Bimanyu pukul 18.
Apa dia yang namanya Pak Sumarno?
Nama anaknya siapa ya, Pak?
Anak saya sedang makan sama ibunya di kantin.
Anak Bapak mendapat antrian nomor 5 dan nanti akan dipanggil oleh susternya ya, Pak.
Dengan Pak Sumarno?
Bapak siapa ya?
Saya mau bicara sama Bapak sebentar, bisa?
Bisa, tapi sebentar, Pak, ya. Saya mau ke toilet dulu ya.
Oh ya.
Rasanya gerak geriknya mencurigakan.
Ah, mendingan saya ikutin deh.
Gawat nih. Sepertinya orang ini ada kaitannya dengan Ibu Elsa.
Kalau saya sampai ketahuan, saya harus kembalikan uang 500 juta ke Ibu Elsa.
Sedangkan uang kan sudah saya pakai 4 tahun yang lalu.
Untuk beli rumah, modal usaha, dan juga biaya berobat Alika.
Pak, Pak, tunggu.
Pak, tunggu Pak. Tolong, woi. Woi, tolong, tolong. Tolong, kecelakaan. Kencang.
Ini ada apa sih sebenarnya ngajak ketemuan di sini?
Bukan anting mama.
Sekarang kamu jawab, Mbak.
Kenapa anting itu ada di rumah.
Nino udah kasih tahu kan ke lo.
Kalau gue nggak pernah ke sana.
Dan anting itu bukan punya gue.
Itu punya mama.
Papa salah berarti.
Gak mungkin papa salah lihat.
Karena papa sendiri nemenin mama untuk beli anting ini buat kamu.
Dan Mbak juga udah nemuin bukti lagi Elsa.
Mbak telepon orang.
Dan dia punya bukti.
Kalau dia melihat mobil warna merah.
Yang keluar dari klaster.
Di hari pembunuhan.
Sekarang Mbak minta kamu untuk jawab jujur.
Masalah ini berpengaruh sangat besar dalam kehidupan Mbak.
Rumah tangga Mbak apalagi.
Mbak mencoba untuk ikhlasin.
Dan berpikir Mbak masuk penjara itu Mbak anggap udah sebagai penyucian dari dosa-dosa Mbak.
Tapi untuk kali ini mbak gak bisa.
Mbak harus mempertahankan rumah tangga Mbak.
Dan Mbak akan cari bukti itu.
Kenapa ada yang ngeliat gue?
Kalau sampai ada yang lihat mobil gue.
Ini gue bisa celaka.
CCTV cluster kan hari itu lagi rusak.
Jadi nggak ada bukti.
Ya, nggak ada.
Bukti video rekamannya nggak?
Lagian nih gue kasih tahu ya, Mbak.
Mobil merah itu.
Bukan cuma gue doang yang punya.
Lagian gue juga udah ngejelasin semuanya.
Semuanya ke polisi.
Lagi mama juga udah kasih kesaksian.
Kalau gue itu ada di rumah.
Udahlah, Mbak.
Lagian gue ngapain sih ngebunuh Roy?
Deket juga enggak.
Punya masalah juga enggak sama dia.
Tapi kamu yang bilang sendiri.
Harus berapa kali gue bilang sama lo, ha?
Ya, sekarang gini aja deh.
Gue akan kenalin temen model gue.
Ayah dari bayi itu.
Gue hamil sama dia, bukan sama Roy.
Kehamilan itu bukan suatu bercandaan ya, Elsa.
Udah deh mbak, lu tuh.
Lagi stres kan lo karena berantem sama mertua lo?

Suami lu keluar kan dari rumah.
Tapi asal lo tau ya.
Caranya nggak kayak gini.
Bukan berarti lo bisa nuduh gue seenaknya.
Sama penjelasan kamu, Elsa. Tapi masalah.

Mau pesen apa? Bentar ya.
Saya pesan americano satu aja, itu aja dulu ya.
Baik, Pak, sebentar ya.
Oh, Mon, gue udah sampai di Sparrow Cafe.
Oke, saya rasa meeting hari ini cukup.
Saya tunggu revisian laporan kalian besok ya.
Oh iya Pak, setelah ini kita langsung lanjut meeting untuk review produk terbaru dari Maharatu ya Pak.
Maaf ya Pak, karena Bapak.
Cuti 4 hari, jadi kerjaannya numpuk.
Ya udah, kalau gitu saya permisi, Pak. 025.
Ini kan nomor Bogor.
Siapa yang telepon dari sana?
Selamat malam, dengan Bapak Aldebaran Alfahri.
Iya benar, saya sendiri.
Saya dari Rumah Sakit Kasih Ibu Bogor, Pak.
Kami menghubungi Bapak karena nomor Bapak terdaftar pada kontak darurat atas nama Saudara Abdullah Randy.
Randy kenapa ya?
Saudara Randy mengalami kecelakaan, Pak.
Pasien mengalami tabrakan dan kondisinya tak sadarkan diri.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oke, terima kasih informasinya.
Ya Allah, Randy kecelakaan.
Tapi gue gak bisa tinggalin kerjaan gue di sini.
Apalagi kondisi mama masih seperti ini.
Gue gak mungkin keluar kota lagi.
Kalau ada apa-apa gimana?
Dia pasti bisa bantu gue.
Lu butuh bantuan apa?
Lama kelamaan semua yang gue tutupi satu persatu terungkap.
Gue gak bisa biarin itu terjadi.
Gue akan lakuin apa pun buat jaga rahasia gue.
Gue gak mau hidup gue hancur.
Ada orang bernama Randy mencari saya, Bu.
Apakah Ibu mengenalnya?
Dia ngapain ke rumah kamu?
Tapi.
Bukannya kamu udah pergi ya dari rumah kamu?
Oh, bukan, Bu.
Dia ke rumah sakit.
Dia sampai tahu jadwal anak saya berobat, Bu.
Hampir aja, Bu, saya tertangkap.
Dan pas dia mengejar saya.
Dia tertabrak mobil di jalanan, Bu.
Ya, kayaknya sendirian, Bu.
Ya udah oke.
Sekarang kamu dengerin saya ya.
Jangan pernah sebut-sebut nama saya.
Atau siapa pun lah yang mencurigakan.
Iya Bu, baik Bu.
Aldebaran udah bergerak.
Posisi gue bener-bener gak aman.
Jangan sampai gue ketahuan seperti kasus Mateo dulu.
Gue harus lebih hati-hati.
Berantem sama mertua lo.
tak ada apa apa
Apa aku memang terlalu terburu-buru?
Sudah menuduh Elsa.
Padahal bukti yang aku punya aja belum cukup.
Katanya tadi udah nyampe.
Gue udah di Separuh Cafe nih.
Sebelumnya gue minta maaf banget sama lo.
Ya, dari tadi kan gue tungguin lo.
Cuman masalahnya gue udah urusan mendadak sekarang.
Gue harus cabut sekarang dari sini.
Gimana kalau kita reschedule buat ketemu lagi?
Kalau nggak besok, lusa.
Oh yaudah gak apa-apa bro, santai aja.
Lagian salah gue juga kok tadi telat gue.
Udah santai aja ya.
Yaudah kalau gitu, yuk.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Kalau begitu saya mau langsung pamit, Bu, ya.
Aku udah belanja di supermarket tadi.
Jadi aku gak akan kekurangan bahan masakan lagi deh.
Siuman.
Saya bantu.
Yuk.
Gimana? Udah agak lebih mendingan?
Maaf, kok Bapak bisa di sini?
Al minta bantuan ke saya untuk cek kondisi lo di sini sekarang.
Dan nyokap lu juga udah ditelepon.
Al juga udah beli tiket pesawat buat nyokap lu untuk datang ke sini.
Udah, sekarang lu gak usah mikir apa-apa, lu istirahat ya.
Karena Al juga udah buka kamar VVIP untuk lo.
Dan mengenai Pak Sumarno, sekarang itu tugas gua.
Gue yang bakal cari dia.
Gue bakal gantiin lo sekarang.
Lo gak usah mikir apa-apa, lo istirahat sampai pulih sekarang.
Jangan terlalu banyak gerak. Lu istirahat dulu.
Ya Pak, sekali lagi saya bilang makasih ya Pak.
Oh iya Pak, semua slide untuk meeting review produk tadi udah ada dalam map ini.
Jadi Bapak bisa baca-baca lagi.
Kalau gitu ada lagi yang bisa saya
terima kasih pak
terima kasih pak
Yuk.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ini sekarang udah sampai di Bogor.
Ya, alhamdulillah sih kondisi Randy sekarang udah mulai siuman.
Jadi lo gak usah khawatir ya.
Paling sih dokter bilang kondisi Randy itu nggak ada yang fatal.
Sekitar 3 sampai 4 hari Randy udah bisa keluar dari rumah sakit.
Cuma perlu pasang kruk aja sih kata dokter.
Makasih banyak ya, Angga.
Udah mau bantuin gue di sana.
Ya, lo gak usah banyak pikiran mengenai Randy.
Sekarang lu fokus sama kesehatan.
Nyokap lo tuh jauh lebih penting dari apa pun itu.
Mengenai Pak Sumarno lo gak usah banyak pikiran.
Itu tugas gue sekarang.
Sekali lagi makasih ya, Angga.
Kalau ada apa-apa kabarin gue.
Salam buat Andin ya.
Semoga aja nggak bisa ketemu sama Sumarno.
Kayaknya kebanyakan deh.
Kan di rumah ini cuma aku sama Mas Al.
Kebiasaan sih Andin.
Kalau masak itu banyak.
Biar mama juga bisa nyobain masakan aku.
Nah, ini dia nih.
Jagoan-jagoan di Bogor.
Tumben ya, ada apa gerangan?
Tumben panggil kita ke sini.
Jadi begini, sekarang gue punya tugas buat kalian berdua.
Lo berdua sama teman-teman kalian turun tangan.
Kalau cari orang begini mah.
lo kan tahu kan

Lu kan tahu kan kerjaan kita gimana.
Jelas gue tahu.
Lo berdua jagoan di daerah sini.
Makanya gue percaya sama kalian.
Tapi ingat pesan gue.
Jangan sakitin dia.
Bawa ke depan gua.
Asal bayarannya sebanding, Bos.
Lu berdua kalau gue paling cepat.
Eh, ini nggak seberapa.
Bawa orang ke depan gue.
Gue yakin sama kalian.
Kita berdua pamit dulu.
Kerja pintar, Angga.
Lo bukan orang daerah sini.
Pakai pentolan daerah Bogor.
Sumarno pasti bisa didapat.
Ada makanan istimewa.
Oma masih kenyang, sayang.
Oma kan belum makan.
Ini Kiki bawain sup ayam untuk
Selamat makan, Ibu.
Selamat makan, Oma.
Selamat makan, Oma.
Ki, siapa yang masak sup ini?
Bukan kamu, kan?
Kamu tahu kan, saya benci dibohongi.
Mbak Andin yang.
Kirim makanan itu ke rumah ini untuk ibu.
Bawa sup ayam ini keluar.
Bu, tapi kan ibu baru sesuap.
Ibu harus makan, Bu.
Bawa sup ini keluar.
Kamu kenapa?
Jangan sedih ya, Oma.
Ma.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.